Setelah penghentian pembangunan sementara Pulau C dan D.
Menteri Kehutanan dan Lingkungan Hidup akan menerbitkan surat keputusan analisa dampak lingkungan pada pekan kedua Mei.
Reklamasi boleh dilanjutkan dengan berbagai persyaratan.
Proses pembangunan di Pulau C dan D terhenti karena tidak memiliki izin mendirikan bangunan.
Izin mendirikan bangunan sebenarnya sudah diajukan pemilik proyek PT Kapuk Naga Indah sejak 2 tahun lalu.
Salah satu syarat yang harus dipenuhi agar bisa melanjutkan pembangunan di pulau ini adalah.
Kanal ini berfungsi sebagai pemisah antar pulau dan akses hilir mudik menuju Teluk Jakarta.
Saat ini Pulau C dan D masih menyatu.
Pihak kontraktor beralasan ketidaksesuaian perencanaan awal dan realisasi ini semata-mata.
Karena proses konstruksi masih berlangsung.
Ini hanya sementara. Betul. Untuk menyelesaikan proses konstruksi apalah. Ya.
Tapi setelah selesai ini akan tetap dipertahankan jarak antar pulau 100 meter. Betul.

Jadi sebenarnya reklamasi Pulau C dan D ini kami sudah berhenti pengurukan sejak Oktober 2000.
Jadi sekarang ini hanya penataan dan perapian sama pemadatan.
Jadi tidak ada sama sekali Pulau C dan D.
Kalau dilihat ada alat-alat di sini, sebenarnya hanya proses pemadatan.
Tidak ada pengurukan lagi.
Sedikit mungkin Bapak ini tidak terpisah.
Bapak harus memperbaiki izin dari awal kembali.
Karena kalau tidak itu berarti di atas 500 hektar kesatuannya.
Kalau di atas 500 hektar, ya harus izin dan amdalnya dari pusat.
Ini mungkin barangkali yang merubah hal ini.
Jadi tidak bisa.
Dan ini persoalan juga akan tarik ke belakang.
Gambar pun berubahnya bagaimana.
Ini juga pertanyaan untuk kami semua.
Ikutin aturan bahwa setelah ini ditata akan tetap dibangun.
Kanal 100 meter dan dalam 8 meter.
Kita pegang omongan pengembangan ini, Bu, pengembang.
Kalau nggak ribet lagi nanti urus izin, apalah segala macam.
Saya kira apa yang perlu diperbaiki, diperbaiki.
Sesuai dengan aturan dan undang-undang termasuk soal lingkungan hidup dan sebagainya.